Memang, untuk maju sebagai kandidat Wali Kota Bekasi, PSI masih jauh dari cukup suara di DPRD Kota Bekasi.
Dalam perolehan sementara kursi DPRD Kota Bekasi, PKB punya 5 kursi, PSI punya 2 kursi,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
Yang adalah 20% dari total kursi DPRD Kota Bekasi, yakni 50 kursi.
Ayah Kaesang, Presiden Joko Widodo menyatakan urusan pilkada adalah urusan PSI.
Tanyakan ke partai, ke PSI, tanyakan ke PSI. Itu urusan partai.
Itu keinginan-keinginan pribadi itu tolong ditanyakan kepada partai atau ditanyakan pada yang bersangkutan.
Kita akan berfoto bersama di atas panggung. Analis politik Ikrar Nusa Bhakti menilai daya tarik Kaesang masih tinggi selama sang ayah masih menjabat sebagai presiden.
Termasuk pengaruh Jokowi kepada anak.
Dan menantu. Selama bapaknya masih berkuasa sebagai presiden, tentunya anaknya masih punya power juga ya.
Termasuk juga influence dari atau pengaruh dari presiden tentunya masih ada ya.
Cuma yang saya heran, ini kok Kaesang bisa pindah-pindah begitu.
Maksud saya tadinya ingin jadi wali kota Depok, kemudian ingin menjadi wali kota di apa namanya itu di Jawa Tengah. Solo.
Meski belum bisa punya kursi di Senayan, di sejumlah daerah PSI telah mendapatkan kursi.
Sehingga bisa mengajukan calon kepala daerah untuk bertarung di November 2024.
Dengan catatan harus berkoalisi dengan partai lain.